BPOM membekukan izin edar Albothyl bentuk cair yang mengandung polikresulen.
Sebelumnya, BPOM telah menerima 38 laporan tentang keluhan efek samping penggunaan Albothyl untuk pengobatan sariawan.
Dikutip dari laman BPOM, salah satu efek samping penggunaan cairan ini adalah sariawan melebar dan berlubang hingga menyebabkan infeksi.
BPOM selanjutnya meminta PT Pharos Indonesia sebagai produsen Albothyl dan industri lain yang memegang izin edar obat yang mengandung polikresulen dalam bentuk cair menarik obat dari peredaran.
BPOM juga mengimbau tenaga profesional di bidang kesehatan dan masyarakat agar menghentikan penggunaan obat tersebut.
Sementara itu, PT Pharos Indonesia mengaku yang selaku produsen Albothyl mengatakan siap menarik produknya dari pasaran.
Dilansir detik.com, Direktur Korporatif Communication PT Faros Indonesia, Ida Nurtika mengatakan menghormati keputusan BPOM dan akan membekukan izin edar Albothyl hingga ada persetujuan perbaikan indikasi.
Penarikan Albothyl akan dilakukan dalam waktu cepat dengan terus berkoordinasi dengan
BPOM.